Tertangkap basah mencuri televisi di sebuah rumah kosong.
Seorang pemuda di Sukabumi diamankan polisi.
Di Cirebon, polisi membongkar peredaran belasan ribu butir obat terlarang.
Yang dikemas dalam bentuk permen.
Berikut kilas kriminal selengkapnya.
RK, seorang pemuda 17 tahun, tertangkap basah oleh warga.
Sedang mencuri televisi dan speaker aktif di sebuah rumah kosong di Sukabumi.
Pelaku sempat akan dihakimi warga, namun akhirnya diamankan polisi.
Rencananya barang-barang curian tersebut akan dijual oleh pelaku.
Akibat perbuatannya, pelaku diancam dengan pasal 363 KUHP.
Tentang pencurian dengan hukuman 5 tahun penjara.
Dua pelaku begal spesialis sepeda motor yang kerap meresahkan masyarakat.
Dibekuk petugas Satreskrim Polres Purwakarta di daerah Cikampek, Karawang.
Pelaku berinisial RE 17 tahun merupakan pelajar sebuah SMK di Cikampek, Karawang.
Sedangkan pelaku lain berinisial B, 20 tahun.
Warga Cikampek Karawang merupakan pengangguran.
Dalam setiap aksinya, para pelaku tak segan untuk melukai korban.
Dari tangan pelaku, petugas juga menyita sebuah golok, plat nomor,
Dan sebuah sepeda motor hasil kejahatan.
Kini petugas masih memburu 8 pelaku lain.
Yang terlibat dalam setiap aksi pembegalan yang dilakukan bersama pelaku.
Petugas Satuan Narkoba Polres Cirebon.
Membongkar peredaran belasan ribu butir obat terlarang.
Yang dikemas dalam bentuk permen.
Delapan pelaku pengedar obat-obatan terlarang ini
Langsung digelandang petugas.
Dari tangan para pelaku, polisi mengamankan
Sebanyak 17.000 butir obat-obatan terlarang.
Dan narkotika jenis sabu-sabu sebanyak 20 gram.
Obat-obatan yang dikemas dalam bentuk menyerupai permen ini.
Dikhawatirkan bisa dikonsumsi anak-anak di bawah umur.
Untuk itu, polisi meminta agar masyarakat selalu waspada.
Dengan berbagai modus baru peredaran obat terlarang.
Tim Liputan Transmedia.